Meski beberapa partai politik secara terang-terangan sudah menunjukkan mendukung sejumlah nama untuk bisa maju sebagai calon presiden dalam Pilpres 2024.
Namun, kondisi berbeda justru terlihat di kubu Partai Hanura.
Partai Hanura hingga kini belum menentukan arah dukungan kepada tokoh yang cocok untuk bisa maju dalam Pilpres 2024.
Dalam kegiatan Workshop Nasional 2024 yang melibatkan anggota DPRD fraksi Hanura seluruh Indonesia yang digelar di kawasan Ancol, Jakarta Utara pada Minggu malam.
Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang menyayangkan munculnya berbagai isu yang sesungguhnya tak perlu dilakukan.
Hanura berencana baru akan mengumumkan nama ataupun tokoh yang layak maju dalam Pilpres 2024.
Pada bulan Desember.
Mendatang. Kita nanti baru berpikir pada bulan Desember untuk menentukan sikap. Baru mungkin pada
baru mungkin pada bulan desember
Saja lewat. Kenapa?
Karena dari bermacam-macam ide perlakuan politik sekarang ini.
Kita agak sedikit bingung tentang kemunculan-kemunculan isu-isu yang sebetulnya tidak perlu.